Kamu di rumah sakit sekarang.
Dokter bilang sama aku.
Sekarang kebahagiaan kita itu lengkap.
Bayi ini kandungan kamu.
Om Gustaf gambar apa.
Ya ampun, ini bener Nonila.
Aku terus. Rey, kalau aku
Itu kejadian yang paling membahagiakan dalam hidup aku.
Kamu inget kan?
Waktu itu kamu minta aku berjanji.
Kalau aku gak akan pernah meninggalkan kamu.
Kalau kamu juga gak akan pernah ninggalin aku.
Apa pun keadaannya, Andre.
Kamu ingat kan?
Aku ingat semuanya, Wi.
Apa aku udah jahat sama kamu ya?
Gak apa-apa, Andre.
Sebenarnya aku sayang.
Kamu di rumah sakit sekarang.
Kamu kena pendarahan.
Tadi aku bilang sama dokternya.
Kalau kamu tuh sayang banget sama bayinya.
Dan aku bilang jangan, Nicorette.
Kamu gak usah cerita ya.
Tentang kejadian ini.
Sekarang gimana aku harus nggak cerita?
Kamu kan dirawat di rumah sakit.
Kamu juga nggak mau kan?
Ngeliat orang tua kita berantem terus.
Nggak usah mikir itu lagi.
Oh iya, tadi aku di depan.
Aku ketemu sama orang.
Laki-laki katanya dia itu nolongin kamu.
Dia itu siapa?
Aku juga nggak kenal.
Tapi dia juga sering datang.
Ke tempat aku ngajar.
Mungkin dia anak jalanan ya.
Orangnya masih di depan.
Aku mau bilang terima kasih.
Nah, itu dia.
Tadi aku mau bilang terima kasih juga.
Aku cari-cari di depan tadi nggak ada.
Saya lagi sibuk, lagi banyak kerjaan.
Apa sih, Non?
Aku nggak ada orang lain lagi yang bisa aku ajak bicara.
Cuma kamu satu-satunya.
Nggak ada siapa-siapa.
Sebentar Nonila bilang saya ini orang rendahan.
Sebentar lagi Nonila bilang.
Kalau saya ini cuma supir.
Supir yang ada artinya apa-apa.
Sebenarnya Nonila maunya apa sih, Non?
Kepala saya ini lama-lama bisa pecah, Non.
Saya udah capek ngikutin maunya Nonlila.
Lagi pula saya juga udah bete jadi cadangan Nonlila.
Mendingan Nonila cari orang lain aja yang bisa diginiin, Non.
Aku pikir cuma kamu yang bisa ngerti perasaan aku.
Yang bener-bener tahu aku kayak apa.
Kamu tahu nggak?
Kenapa aku ngomongin hal yang gak enak tentang kamu.
Karena aku kepaksa.
Aku udah gak punya siapa-siapa lagi, Gustaf.
Suami dan anak aku sendiri.
Lebih belain orang lain dibandingin ibu dan istrinya sendiri.
Dan sekarang kamu juga.
Aku pikir kamu masih orang yang aku kenal dulu.
Tapi ternyata aku udah gak kenal Gustaf yang sekarang.
Ke mana sih Gustaf yang dulu?
Pengen ngata-ngatain aku lagi?
Saya udah bikin Nonila sedih lagi.
Saya masih mencintai Nonlila.
Gustaf nggak pernah berubah, Non.
Ini masih Gustaf yang dulu, Non.
Bahkan saya nggak berani, Non.
Saya udah gak berani minta sama Nonila untuk memilih saya.
Daripada milih Mas.

untuk memilih saya
daripada milih mas satria
saya juga gak berani

Aku
Hargai perasaan saya.
Hati yang bisa hancur.
aku bener bener minta maaf

nonila udah gak usah jadi lagi dong